Dalam beberapa tahun terakhir, Presiden ketiga Republik Indonesia Bacharuddin Jusuf Habibie pernah mengalami gangguan kesehatan dan harus menjalani rawat inap di rumah sakit.
Dikutip detik.com, pada Maret 2016, Presiden ketiga Indonesia Habibie dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat karena infeksi bakteri.
Sebelum dibawa ke rumah sakit, dia sempat demam selama 3 hari.
Pada Agustus 2015, kondisi kesehatan Habibie sempat menurun karena kegiatan Habibie yang cukup padat, terlebih pada rangkaian acara Hari Ulang Tahun ke-70 Republik Indonesia pada saat itu.
Kesehatan Habibie sempat menurun lagi tidak lama setelah menghadiri pelantikan Jokowi JK sebagai presiden dan wapresiden.
Pada 20 Oktober 2014, semula Habibie dirawat selama 10 jam di Rumah Sakit Borromeus Bandung, Jawa Barat.
Namun 4 hari kemudian, Habibie dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.